Kita ke informasi pertama, sebuah tank yang mengangkut masyarakat sipil tergelincir dan tenggelam di Sungai Bogowonto, Purworejo, Jawa Tengah.
Semua penumpang yang terdiri dari anak-anak, PAUD, dan orang tua siswa selamat.
Namun seorang prajurit Batalion Mekanis 412 Barata Eka Sakti yang berada dalam tank dan seorang guru PAUD tewas.
Tank Batalion Mekanis 412 atau BES yang mengangkut puluhan anak-anak sekolah pendidikan anak usia dini atau PAUD di Purworejo, Jawa Tengah.
Sabtu siang tergelincir dan tenggelam di Sungai Bogowonto.
Saat itu, sejumlah PAUD memang mengadakan kunjungan ke markas Batalion Mekanis 412 BES untuk mengikuti outbound.
Kunjungan dan outbound memang sering dilakukan anak-anak TK dan PAUD di Purworejo.
saat sesi pengenalan tank para siswa diajak berkumpul ke tempat yang lain
Berkeliling dan menyusuri sungai dengan menggunakan tank.
Sedikitnya, 3 buah tank digunakan untuk mengangkut puluhan peserta outbound.
Namun naas, sebuah tank yang dinaiki puluhan anak PAUD Ananda yang berada paling belakang tergelincir dan masuk ke dalam Sungai Bogowonto yang berarus deras.
Semua penumpang anak-anak dan orang tua siswa selamat.
Namun seorang prajurit Batalion Mekanis 412 BES, Pratu Randi Suryadi, yang berada dalam tank dan seorang guru bernama Iswandari.
Kepala Sekolah PAUD Ananda.
Kalau dari TK kami itu tidak menginginkan outbound.
Dari pemberitaan awal itu hanya kunjungan ke 412, kemudian hanya naik tank.
Seperti itu. Tapi ternyata kalau di sana itu Bu Guru juga kaget kalau ternyata ada outboundnya juga gitu. Kalau yang saya benar-benar tahu satu tentara yang meninggal. Tapi
Kalau untuk anak, entah itu saya juga belum.

Ibu-ibu semuanya do jerit-jerit pingsan.
Sementara itu, Danyon Mekanis 412.
Yang dikonfirmasi via telepon karena tengah berdinas di luar kota di Kota Bandung.
Meminta semua pihak memahami insiden ini sebagai sebuah musibah.
Peristiwa kecelakaan ini sedang ditangani Subdenpom dan Polres Purworejo untuk penyelidikan lebih lanjut.
Heri Sugiarto, Purworejo, Jawa Tengah.
Sementara itu, 3 orang anak dan 1 orang tua wali murid selamat.
Insiden tenggelamnya tank Angkatan Darat Batalion Mekanis 412 Purworejo.
Masih menjalani perawatan.
Intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Purworejo. Ketiga korban selamat adalah Anindya Fauziah, Napam Zulfadi, dan Zaki Rajendra.
Adapun seorang korban lain bernama Endang Purwanti adalah wali murid PAUD Ananda.
Kondisi korban selamat yang pada umumnya mengalami sesak nafas, hipotermia, dan patah tulang itu berangsur-angsur pulih.
Ibu nderek kinten ngomong.
Anak, yaitu dua dari PAUD dan satu dari TK.
Itu ketiga-tiganya tenggelam.
Yang satu sempat ada patah tangannya di tangan kanan.
Kemudian sudah kami rongsen, tinggal menunggu hasil.
Kemudian yang satu orang terakhir dewasa adalah wali murid.
sekarang tadi sempat hipotermia atau keringan
kemudian sekarang sudah stabil semua